Teknologi ini dapat menghubungkan perangkat rumah dengan HP Anda melalui internet.
Terlepas apakah usianya muda, tua, separuh baya.
Nah, umumnya responden apa pun usianya menyebut tatap muka.
Informasi rumahnya jadi terbuka untuk semua orang.
Beberapa waktu terakhir ini cuaca agak terik, panas suhu udaranya ya.
Karena ada masalah sama pernafasan dan observasi darah.
Selain itu, peserta akan dibekali kuas, cetakan coklat, pewarna makanan warna-warni, dan krim karamel serta matcha untuk isian coklat.
Sudah mulai menjajakan kue tradisional asal Tiongkok ini.
Nah, untuk berbincang mengenai bagaimana suhu di Indonesia.
Menjadi satu paket yang menimbulkan spill over kepada the rest of the world.
Istana Yatim ini benar-benar istana untuk mereka.
Sehingga Firly Bahuri itu bisa langsung masuk ke gedung Bareskrim, lolos dari pantauan awak media.
Iya, incer UPH juga. Oh, nge-lag ya?
Ini umumnya petani sudah budidayanya kalau kita ambil skala level 1 sampai 10, mereka mungkin sekitar tingkat level 6.
jadi itu sebenarnya menunjukkan seberapa banyak pemilik rumah di luar sana sekarang di australia
Kenapa kami menetapkan 4,8 pada awal tahun?
Namun kita juga harus mendengarkan apa yang menjadi kekhawatiran.